Kekerasan pembunuhan terhadap etnis Rohingya seolah memang tidak berujung, namun dunia seakan buta dan juga tuli terhadap nasib mereka.
Tanpa ada penyelesaian yang konkret terhadap kelompok yang disebut PBB.
Sebagai kelompok yang mengalami penganiayaan dan juga penderitaan paling parah di dunia.
Kita akan lihat seberapa besar atau seberapa sering kisah pilu atau penindasan yang terjadi oleh etnis Rohingya selama ini.
Kita lihat yang pertama, sebenarnya etnis Rohingya diperkirakan sudah berada di Myanmar, khususnya mendiami atau menghuni wilayah negara bagian Rakhine.
Sejak zaman pendudukan Inggris, bahkan mungkin beberapa orang lokal di Myanmar atau penduduk asli dari Myanmar.
Menyatakan bahwa etnis Rohingya ini merupakan suku asli dari Rakhine.
Nah, diperkirakan memang etnis Rohingya atau orang-orang Rohingya yang menempati atau menghuni di wilayah Rakhine.
Ada sekitar 800 ribu sampai dengan 1,1 juta orang.
Artinya ini sepertiga dari populasi orang-orang atau masyarakat Myanmar yang menghuni atau mendiami wilayah negara bagian Rakhine.
Nah, sementara itu 500 ribu orang etnis Rohingya juga tersebar ke wilayah Bangladesh.
Bertahun-tahun, saya sebut tidak hanya bertahun-tahun, puluhan tahun bahkan etnis Rohingya ini.
perkembangan dan perkembangan yang sangat berat
Kekerasan, pembunuhan, hal-hal yang berbau sangat-sangat jauh di luar akal sehat kita.
Kita akan lihat beberapa insiden yang dialami oleh etnis Rohingya selama ini.
yang pertama kita lihat di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ini sumber yang berhasil kami dapat di mana Rohingya tidak termasuk 135 etnis yang diakui di Myanmar.
Mungkin kalau sekarang tidak diakui dari 1 sampai 1 dari 8 etnis yang berada di Myanmar.
Apa akibatnya? Ini mereka disebut sebagai imigran ilegal dari Bangladesh.
Bahkan mereka tidak memiliki dokumen hukum, tidak memiliki atau tidak mempunyai hak-hak mereka sebagai warga negara.
Tidak bisa mencari pekerjaan tentunya, menikah, sekolah, bahkan anak-anak Rohingya tidak bisa sekolah.
Mereka juga tidak memiliki akte kelahiran, surat kematian.
Mereka juga bertahun-tahun menjadi korban pemerkosaan, pembunuhan, dan juga diskriminasi.
kemudian tidak hanya di tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Di tahun 2012 kita lihat ada bentrokan yang terjadi antara etnis Rohingya dengan etnis Buddha radikal.
Ketika salah satu warga atau etnis Rohingya diduga melakukan tindakan pemerkosaan dan juga pembunuhan kepada salah seorang perempuan etnis Buddha.
Kemudian dibalas dengan perlakuan yang jauh lebih kasar.
Begitu, bahkan di bentrokan ini 200 diperkirakan sedikitnya 200 orang tewas.
Kemudian 140 ribu etnis Rohingya kehilangan tempat tinggal mereka.
Lalu kita lihat di tahun 2015 juga masih terjadi konflik yang melibatkan etnis Rohingya.
Di mana 25.000 etnis Rohingya mereka bermigrasi dengan perahu melalui Teluk Bengal.

Terdampar tidak hanya di wilayah Indonesia, Malaysia, dan juga bahkan Thailand.
Saya lihat dari data saya.
European Rohingya Council bahkan memperkirakan 3.000 orang Rohingya ini dibantai setiap harinya.
Lalu kita lihat di tahun berikutnya.
Di tahun 2016, 86 etnis Rohingya ini juga diperkirakan tewas dalam salah satu konflik yang terjadi.

Gagal melarikan diri ke Bangladesh.
Sementara itu 72 orang tewas di Sungai Naaf.
Mungkin yang menjadi pertanyaan sekarang bagi saya, Anda juga semua.
Bagaimana bentuk penindasan, kekerasan, pembunuhan yang sebegitu masif terjadi di atas tanah yang juga dihuni atau juga dipimpin oleh seorang tokoh yang meraih atau dinobatkan sebagai peraih Nobel Perdamaian Dunia.